Wakil Presiden Ma'ruf Amin menanggapi kebijakan Kementerian Agama yang mewajibkan jemaah harus memiliki BPJS Kesehatan sebagai persyaratan haji dan umroh.
Ma'ruf menilai kebijakan itu tidak perlu dipermasalahkan karena membawa kebaikan.
Hal itu disampaikan Ma'ruf dalam keterangan persnya usai menghadiri Haul Al-Maghfurlah Kiai Haji Tubagus Muhammad Falak Abbas di Bogor pada Sabtu.
Aturan memiliki BPJS Kesehatan sebagai syarat berangkat haji dan umroh dikeluarkan Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas pada 21 Desember 2020.
Keputusan Menteri Agama ini merupakan bagian dari tindak lanjut dari instruksi Presiden nomor 1 tahun 2022 tentang optimalisasi pelaksanaan program Jaminan Kesehatan Nasional.
Saya kira tidak ada masalah ya. Dan memang orang harus siap untuk melaksanakan itu.
Memang pada awalnya.
Tentu kaget-kaget, tapi ketika itu mempunyai ada jaminan-jaminan yang bagus, yang baik untuk kebaikan si jamaah itu sendiri, itu saya kira itu seharusnya ya harus bisa di.